Ngomongin si Ella nih, jangan toel-toel aja lu.
Betisnya bunting padi.
Ya, ilah gue lagi ngomongin si Ella.
Duh, Ella seksi banget, Bro. Kata jangan, Re. Mak.
Jadi ada sesuatu.
Yang mengandung alkohol, Mak.
aduh aduh aduh

kok sakit setelah ini
Kepala apa kecapi?
Makan ketan uram. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Kok sakit sebelah ini kenapa? Lah, Yang sebelah sini dong, kok benerin. Udah apa?
aduh gua bingung ini
Udah kapan lu?
Belum ke salon Ella kan Pak Haji ya?
Nih, Ella sekarang buka salon, Pak Haji.
Rembo, Rembo ya Allah ya Rabbi.
Gua pikir udah habis.
Ternyata masih sisa sedengnya.
Gua nanya lu abis dari.
Nanya. Gue ditanya.
Habis dari salon apa belum?
Si Elas. Elas.
Nyambung juga nih Rembok.
Rembo lu nyambung Rembo bener.
Udah pindah profesi apa ya?
Tumben Rembo lu nyambung.
Gua dulu yang tua. Kagak bisa kok. Enak aja. Jangan bikin keributan.
Loh, sekarang begini.
Supaya lebih aman, keputusan.
Di tangan Ella. Siapa duluan yang masuk ke dalam?
Yang tua tua gua.
Tua, tua, tua, apa?
Sekarang kan yang muda.
Masih banyak umurnya.
Yang tua dulu udah biar ngalamin rasanya salon.
Tuh, rupanya kau ngaji begitu.
Apa sih yang kurang dari saya?
Gak bakalan deh gua ke tempat Ella. Kalau gua sampai ke tempat Ella, apa kata dunia? Diam, diam, diam, diam, diam. Hijau, Oh. Kang.
Ini tren rambut 2020. Insya Allah kalau kau panjang umur, kau ngerasain ntar ya. Ya Kong ya, keren kan Kong? Kong Haji kayak Pangji alias Bang Haji. Diam lu, diam lu, diam lu.
Sana lu pergi lu.
Lu kan kagak ada rambut. Lu aja duluan dah. Itu Pak Grino yang dorong. Ya udah, abang mau dipotong kan? Ntar hasilnya begitu lagi. Enggak, Ella punya banyak modelnya. Hah? Ya.
Ya, ayo. Kalau bisa jenggotnya kasih keriting. Bibir lo tuh bikin keriting. Ayo dong buruan. Norakan, norakan, norakan. Mau ngapain lo? Ih. La, rambut abang bikin keren ya, jangan kengkong tadi.
Tenang aja. Ella kan udah profesional soal gaya rambut, oke? Iya, Abrang sih percaya dah.
Bentar, Bang ya. Tar dulu ya, Bang. Iya. Nah, siap ya, Bang. Enak kan, Bang? Banget. Yang ya. Aduh. Enak kan, Bang? Banget. Kan Ella jadi tambah suka.
Pagi ini berisik banget. Lihat no. Lu bener-bener seksi.
Bener-bener mantap.

Lu ngapain ke sini?
Coba, hah? Ngapain?
Mau ke salon? Mau ke salon?
Apa?
Lu yang dibenerin.
Begini dibenerin.
Yang ada juga gigi lu dipapasin.
Udah lah ya.
Gue yakin banget dah.
Rambut gue udah kayak
Waduh, rambut abang jadi cakep.
Bang Ipa jadi cakep banget, kayak bule.
Kan bagus.
Terjadi juri yang kriwil-kriwil gitu tuh.
nanti dah gua
makasih ya bang ya
Ya. Puas kan, Bang?
Berani nyela orang tua.
Waduh, rambutnya jadi cakep.
Up to date.
Nih. Tinggal ngasih salam.
Ampun dah.
Ah, nih, terus.
Buat Cepi sama aja.
Pokoknya keren deh, spesial pakai telur.
Bagus nih Mama Ella.
Cepi nggak usah tegang.
Senyum-senyum dong, senang.
Rambutnya mau didandanin.
Nah, diam ya.